Setelah David Jacob memperoleh medali di ajang multi-event Paralimpiade London 2012.
Ni Nengah Widiasih kembali mendapatkan medali di Paralimpiade Rio 2016 lalu.
Bagaimana perkembangan olahraga para penyandang cacat di Indonesia?
Berikut liputannya bersama Seni Marbun, mantan atlet Paralimpiade Indonesia tahun 80-an. Eh, jangan.
pertama di paralimpiade indonesia tahun delapan puluh an
Profesor Dr. Suharso. Waktu itu kan karena kita mungkin perang dulu ya.
Belanda sama Jepang menjajah Indonesia tahun 54 itu kan sudah merdeka.
Tahun 52 itu Profesor Dr. Suharso itu mendirikan Rehabilitasi Sentrum RC di Surakarta.
Itu besar juga itu, karena beliau melihat banyak masyarakat yang cacat karena perang.
Kena ranjau, kena tembak, dan lain-lain.
Dan ada juga yang kena polio.
Waktu masa itu kan belum ada anti polio dan lain-lain.
Akhirnya beliau mendirikan RC itu tadi, Rehabilitasi Sentrum Profesor Dr. Soeharso.
Terus kebetulan tahun 62 itu ada undangan dari Belanda untuk mengikuti satu event olahraga penyandang disabilitas.
Profesor Dr. Rasul waktu itu memberangkatkan dengan pimpinannya Pak Manurung, pimpinan timnya.
Berangkatlah ke Belanda. Pulang dari Belanda, dia itu dicetuskan.
Berdirilah YPOC, Yayasan Pembina Olahraga Cacat.
And the gold medal to Norhaida.
From Indonesia, silver to Phunchok Pungsuda, and on the inside.
Luyuan Suphantsara settles for third position.
Sesuai dengan perkembangan zaman.
YPOC ini tadi berubah.
Ubah menjadi Badan Pembina Olahraga Cacat dari yayasan.
Dari yayasan menjadi badan.
Berubah lagi karena ada satu perintah dari IPC, akhirnya berubah jadi NPC, National Paralympic Committee.
Karena Paralimpik itu tadi membawa nama olahraga cacat ya namanya Paralimpian.
Itu bahasa Yunani.
One of their other star performers.
Is Osrita Muslim.
Bagian keempat.
Berangkat ke Hong Kong.
Pokoknya kamu berangkat.
Tapi di sana saya terpacu gitu loh.
Kita sama-sama manusia nih.
Saya mau pulang ke Indonesia, saya akan balas dendam.
Betul, saya balik ke Indonesia latihan, Mas.
Dari 82 itu 5 tahun sekali kan waktu itu FESPAC Game itu.
4 tahun nih, 4 tahun.
2006 di Solo ini saya pecah rekor, Mas.
Itu tiap hari saya latihan di Jakarta di Rumah Sakit Fatmawati.
Tiap hari bantai terus.
Karena memang saya ingin jangan sekedar saya dilihat cacatnya itu.
Tapi ada kemampuan yang orang tidak tahu ada di dalam diri saya.
Itu mulai saya asah.
Dengan tekad itu akhirnya bisa juga diizinkan juga oleh yang di atas pasti.
Tahun 86 saya pecah.
Rekor cakram waktu itu di Surakarta.
Nah, di situ udah termotivasi saya sampai ke mana, ke mana, ke mana.
Sampai ke Olimpiade saya ranking 8 waktu itu di Korea.
Dan akhirnya ya ini saya dipercaya untuk membawa NPC.
Geliat olahraga di masyarakat difabel itu tahun 62 di Belanda.
Itu kita udah ikut.
Itu terus ikut terus.
Tapi ya itu tadi, porsinya, kuotanya nggak banyak seperti saat ini.
masih masih di sini
masih di sini
Tim.
Masyarakat difabel itu yang mau mengikuti olahraga difabel itu benar-benar sudah ada keinginan berat besar di situ.
Seperti contoh sekarang di Indonesia ini juga, kalau dia punya anak difabel, orang tua kan masih banyak yang menyembunyikan.
Itu salah satu faktor.
Malu dan lain-lain.
Mungkin punya dosa dan lain-lain.
Zaman dulu, Mas, waktu saya masih jadi atlet.
Orang tua saya dan orang tua teman-teman difabel yang olahragawan itu selalu berdoa kalau waktu ibunya hamil.
Semua atlet di Indonesia ini kalau yang pernah meraih medali itu udah asik.
Udah punya rumah, udah bisa cari makan sendiri.
Itu impian saya yang pertama.
Yang kedua, impian saya yang kedua yang paling pokok.
Semua ibu atau ayah orang tua yang punya anak cacat.
Tolong anaknya dikeluarin.
Sekarang bukan saatnya lagi menyembunyikan anak difabel.
Jangan pernah hitung yang hilang dari tubuhmu, tapi hitung yang masih tersisa.